Malam ini kami telah tersambung dengan Abdul Fikar Hajar,
Pakar hukum pidana melalui Zoom.
Untuk melihat pernikahan beda agama dari sudut pandang hukum.
Halo, selamat malam Pak Fikar.
Selamat malam, Mbak. Iya, Oke.
Pak Fikar, kita tahu bahwa di minggu ini.
Topik soal pernikahan beda agama yang disahkan oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Menjadi ramai diperbincangkan, ada muncul pro dan kontra.
Apa komentar Anda?
Ketika membaca pertimbangan-pertimbangan Hakim PN Surabaya.
Yang kemudian mengesahkan pernikahan berbeda agama kemarin.
Ya, saya kira hakim itu sudah melebihi kewenangannya.
Karena menurut undang-undang perkawinan.
Sebuah perkawinan itu hanya sah dilakukan.
Berdasarkan keyakinannya masing-masing.
Perkawinan itu harus dilakukan menurut prosesi agama.
Agama yang masih yang dianut oleh calon pengantin lah, kira-kira begitu.
Jadi dua-duanya harus sama agama.
Karena itu pada prakteknya sebenarnya.
Perkawinan orang yang berbeda agama itu sering terjadi.
Dicatatkan dalam dua catatan.
Yang pertama umpamanya.
Kalau yang satu beragama Islam.
Dia melakukan pernikahan dulu di KUA.
Dua-duanya karena di KUA.
Maka diresmikan oleh penghulu.
Nah, dari situ dia bisa keluar itu.
Akte nikah yang dikeluarkan oleh KUA.
Ketika dia akan menikah lagi.
Mencatatkannya di catatan sipil ya.
Dia bisa nikah lagi di catatan sipil.
Catatan sipil itu hanya mencatat ya perkawinan.
Yang dilakukan menurut agama yang bukan Islam.
Nah, jadi agama.
Apa perkawinan menurut agama apa pun itu.
Selain Islam itu pencatatannya oleh catatan sipil.
Jadi yang keluar akte pernikahan atau perkawinan.
Ya, dikeluarkan oleh catatan sipil.
Tapi kalau sama-sama beragama Islam.
Dikeluarkan akte nikahnya oleh kantor urusan agama.
Kalau sengaja dua-duanya.
Dengan berlainan agama itu pasti tidak bisa.
Ya, undang-undang kita tidak memperbolehkan itu.
Ya, tidak memungkinkan gitu.
Undang-undang perkawinan maksud saya.
Karena menurut undang-undang perkawinan.
Sahnya perkawinan itu jika dilakukan menurut agamanya masing-masing.
Maksudnya masing-masing itu artinya.
Menurut satu agama, dua-duanya itu satu agama.
Itu intinya apa?
Tafsirnya seperti itu.
Nah, karena itu.
pada perang itu
Pada prakteknya banyak terjadi.
Orang yang berbeda agama itu nikah dua kali.
Pertama di KUA umpamanya secara Islam.
Kemudian mereka nikah lagi di catatan sipil.
Nah, jadi tidak mustahil satu pasangan rumah tangga itu punya dua surat nikah.
Surat nikah dari KUA juga.
Punya akte nikah dari catatan sipil juga.
Nah, yang terjadi seperti itu di dalam praktek tuh.
Banyak seperti itu. Gitu.
Ini ada gugatan yang muncul kemudian didisahkan pernikahannya oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Kalau Anda melihat dari argumentasi atau pertimbangan pertimbangan hakim.
Apakah ini kemudian bisa terjadi di daerah lain?
Atau itu sesuai dengan penafsiran hakim yang menguji?
Nah, ketika hakim menguji.
Yang dia uji adalah pernikahan yang berbeda agama.
Yang di dalam surat nikahnya itu dicatat.
Satu beragama Islam, umpamanya satunya yang non-Islam.
Umpamanya seperti itu.
Nah, kalau ada catatan seperti itu, maka.
Perkawinannya itu menjadi tidak sah sebenarnya.
Karena yang satu tidak beragama Islam gitu loh.
Nah, tapi tetap dia dapat surat nikah.
Karena ketika nikah dia.
Meskipun dicatatkan gitu dalam.
Apa dalam konteks pernikahan Islam umpamanya.
Maka keluar itu surat dari KUA itu.
Ketika secara material, umpamanya salah satu.
Dari mereka itu bukan Islam.
Nah, ini yang bisa menjadi.
Alasan yang bisa membatalkan.
Karena surat nikah itu.
Ya, baru keluar.
Terutama yang KUA ya.
Kalau dua-duanya beragama sama gitu.
Ya, beragama Islam dalam hal ini.
Tetapi kalau berlainan.
Itu pasti tidak akan dicatatkan.
Nah, lain dengan di catatan sipil.
Ya, kalau catatan sipil.
Meskipun beragama Islam satunya.
Satunya bukan Islam, bisa dicatatkan.
Cuma dia memakai perkawinan agama apa?
Pengesahannya memakai perkawinan agama apa? Umpama.
Nah, itu yang diperiksa oleh catatan sipil.
Hanya mencatat perkawinan.
Yang dilakukan menurut agama yang non-Islam.
Itu yang pasti itu.
Kemudian kejadian ini juga menimbulkan.
Banyak perbincangan, salah satunya.
Pertanyaan yang seperti ini.
Lantas bagaimana kalau keduanya?
Ini punya agama yang berbeda lalu.
Bagaimana undang-undang perkawinan ini?
Kemudian mengatur keluarga pasangan ini selanjutnya?
misalnya seperti ini ya
Misalnya seperti hak bagi waris begitu?
Nah, gini ya.
Kan pada dasarnya tidak boleh ada.
Tidak bisa, bukan tidak boleh.
Tidak bisa melakukan perkawinan yang beda keyakinan.
Itu dasarnya gitu.
Nah, tetapi ketika.
Ketika orang kemudian melakukan perkawinan.
Keluar umpamanya surat perkawinan.
Apakah dari KUA atau dari catatan sipil ya.
Itu artinya ada.
Kalau keluar dari KUA.
Itu ada prosesi perkawinan menurut agama.
Itu pasti karena KUA berani mencatatkan.
Dan berani mengeluarkan gitu.
Meskipun umpamanya secara KTP.
Salah satu pihak itu tidak Islam gitu.
Tapi dia mengaku beragama Islam.
Nah, karena itu KUA berani mengawinkan gitu ya.
Dan mengeluarkan surat.
Apa, surat kawinnya, surat nikahnya.
Nah, demikian juga yang di catatan sipil.
Kalau catatan sipil sebenarnya.
Mereka tidak ada urusan gitu ya.
Sepanjang orang mencatatkan di catatan sipil ya.
Sudah ada pengesahan dari perkawinan agamanya.
Pasti perkawinan agama itu.
Dilakukan yang tidak non Islam ya.
Kalau perkawinannya dilakukan secara Islam.
Pencatatannya di KUA.
Tetapi kalau yang non Islam.
Dicatatkannya di catatan sipil gitu.
Nah, jadi bisa jadi dua-duanya bisa mengeluarkan gitu.
Artinya kalau dua-duanya mengeluarkan.
Itu artinya kawinnya dua kali.
Satu pakai prosesi kawin agama Islam.
Satunya pakai prosesi perkawinan yang non Islam.
Jadi dicatatkan di dua tempat?
Bisa seperti itu.
Ya bisa terjadi seperti itu. Gitu.
Pak Fikar, kita berbicara lebih luas lagi.
Ini kan kejadian seperti ini.
Yang menimbulkan pro dan kontra ini.
Tidak hanya terjadi di pertengahan tahun 2020.
Bahkan tadi Bapak menyebut bahwa.
Sebenarnya pernikahan yang berbeda agama.
Sudah dilakukan sering kali di masa lalu.
Begitu di waktu-waktu kemarin.
Tapi kita lihat lebih luas lagi soal.
Ternyata ini ada yang menggugat.
Untuk memberikan atau mengajukan uji materi.
Pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Perkawinan.
Yang dianggap multitafsir.
Di Mahkamah Konstitusi ini sudah dua kali.
Bagaimana Anda melihat upaya ini?
Ya, pasal 2 itu yang menyatakan bahwa perkawinan.
Perkawinan itu sah.
Dilakukan menurut agamanya masing-masing.
Dengan asumsi agama masing-masing laki-laki dan perempuannya sama.
Sehingga perkawinannya dianggap sah gitu.
Karena sesungguhnya catatan sipil gitu ya.
Atau KUA itu kan apa namanya?
Lembaga pencatat perkawinan.
Yang satu mencatat perkawinan secara Islam.
Yang satunya catatan sipil mencatat perkawinan.
Yang dilakukan non Islam.
Tidak berdasarkan agama Islam.
Nah, jadi sangat mungkin.
Dalam satu perkawinan yang berbeda agama itu.
Apa namanya, mendapatkan dua.
Dua surat nikah, dua surat kawin.
Dari AKU ada.
Apa namanya, pencatatan seperti itu juga harus ada.
Harus ada kontrol dan harus ada penertiban gitu.
Supaya tidak tercatat umpamanya.
Di dalam sensus penduduk.
Ada dua keluarga yang sama.
Tapi dicatat dua kali kan begitu.
Sehingga seolah-olah penduduk Indonesia menjadi banyak gitu.
Menjadi bertambah dua kali lipat kan begitu ya kan?
Karena itu tercatat dua kali ya di.
Perkawinan menurut Islam dan perkawinan menurut.
Artinya juga uji materi di Mahkamah Konstitusi ini.
Patut kita tunggu ya Pak.
Karena ternyata sudah dua kali diuji.
Ya, diuji kan gini, saya ngerti itu.
Apa latar belakang pengujiannya ya.
Mereka tidak setuju bahwa keabsahan perkawinan itu hanya.
Sama-sama satu agama.
Itu pasti persoalannya itu gitu.
Duduk persoalan yang mendasarnya itu.
Diajukanlah itu.
Padahal, bukan padahal.
Pada dalam perspektif yuridis sebenarnya.
Apa namanya, cermin dari keabsahan itu adalah pencatatan gitu.
Umpamanya kalau dicatatkan di KUA.
Artinya yang dibatalkan ya kalau cerai atau pembatalan nikah.
Ya, maka surat KUA itu.
Ya, akte nikah yang dari KUA itu yang dibatalkan.
Demikian juga kalau yang mencatat itu catatan sipil, ya.
Maka yang digugat dibatalkan adalah akte nikah yang dikeluarkan oleh catatan sipil.
Karena itu saya bilang dalam perkawinan yang berbeda agama bisa jadi.
Keluarga itu dapat surat nikahnya dua. Gitu. Dia kawin di KUA juga, kawin juga di catatan sipil gitu.
Jadi dua-dua mereka dapat gitu.
Nah, ini yang kalau menurut saya, kalau menurut apa?
Catatan pernikahan ini yang memperbanyak jumlah gitu.
Padahal kan orangnya itu itu juga, ya kan?
Pak Fikar, kalau kita bandingkan dengan negara negara lain, misalnya yang terdekat dekat saja yang dalam Asia Tenggara.
Anda bagaimana membandingkan peraturan pernikahan termasuk dengan dipengaruhi oleh budaya dan agama masing-masing negara?
Saya yakin bahwa setiap negara ya kan menempatkan konsepsi tentang perkawinan gitu.
Kalau Amerika umpamanya, kalau common law, negara-negara common law terutama, itu menempatkan perkawinan sebagai perjanjian.
Ya, jadi kalau orang nikah itu ya perjanjian nikah, perjanjian kawin gitu.
Jadi dimensi religiusnya, dimensi ketuhanannya.
Dikesampingkan karena yang dikembangkan adalah perjanjiannya gitu.
Perjanjian antar para pihak yang akan menikah.
Itu yang terjadi. Nah, karena itu di negara-negara yang mendudukan.
Walaupun sebenarnya di Indonesia kan digantungkan pada keabsahan menurut agama, ya kan.
Dan agama itu juga sebenarnya perikatan juga, ya kan?
Umpamanya akad nikah, akad itu perikatan juga.
Akad nikah itu yang Islam umpamanya akad nikah itu perikatan juga ya.
Perjanjian juga sebenarnya artinya gitu. Nah.
Karena itu kemudian ketika terjadi perjanjian bahwa seseorang sepakat untuk menikah, gitu ya.
Maka negara, tangan negara adalah mencatatkan gitu.
Jadi peran negara itu pencatatan pernikahan.
Hanya mencatat pernikahan.
Betul, karena yang menikahkan itu adalah penghulu kalau di Islam.
penghulu kalau di islam gitu
Kalau di catatan sipil itu sifatnya.
Apa namanya, selain penghulu ada umpamanya.
Kalau di agama yang non Islam ada juga.
Tokoh agamanya apa disebutnya umpamanya, ya.
Nah, karena itu catatan sipil atau KUA.
Fungsinya hanya pencatatan gitu.
Karena nikahnya sendiri menurut undang-undang perkawinan.
Dianggap sah dilakukan berdasarkan agamanya masing-masing.
Maksudnya agama yang dianut.
Oleh mempelai. Gitu. Baik.
Baik, terima kasih pandangan Anda soal melihat bagaimana pernikahan beda agama dari sudut pandang hukum.
Terima kasih Bapak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana, sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.